Kesorotan lainnya, Saudara, video pedagang martabak yang diduga dipalak oleh anggota Dishub Kota Medan viral di media sosial.
Pedagang mengaku ia kena razia penertiban oleh Dishub lantaran tak memberikan makanan kepada petugas.
Bapak tadi minta martabak nggak dikasih, makanya Bapak keluarin surat ini.
Nah, Bapak ini, Bapak tugas kalau mau minta makan kita kasih.
Nama Bapak siapa? Tolong buka dulu Pak itu. Buka dulu.
Buka, buka, buka nama Bapak, buka.
Bapak minta martabak nggak dikasih 45.
Dalam video ini, pedagang mengaku bahwa ia terkena razia petugas Dishub karena tidak memberikan martabak dagangannya kepada petugas Dishub yang tengah berpatroli. Nah, nih lihat. Gara-gara minta martabak nggak dikasih, kita dilarang jualan. Kami jualan di sini tidak melanggar jam kerja.
Pedagang mengaku saat sedang berjualan, ia didatangi seorang juru parkir yang disuruh oleh petugas Dishub untuk meminta martabak.
Karena menolak memberikan martabak, petugas Dishub pun akhirnya memberikan surat penertiban.
Bapak tadi minta martabak nggak dikasih, makanya Bapak keluarin surat ini.
Nah. Nah, terus saya pun ada berkata, Bapak jangan begitu caranya, jangan seperti preman.
Bapak seorang dinas dan berpakaian dinas.
Nah, jadi kalau untuk bukti video si jukir ini minta.
Martabak dan sebagainya itu memang secara video nggak ada.
Tapi mungkin bukti yang untuk itu bisa nantinya saya lampirkan. Buka, buka, buka nama Bapak, buka.
Kadis Perhubungan Medan, Iswar Lubis, membantah jika anggotanya meminta sejumlah martabak kepada pedagang.
Iswar menjelaskan, dalam video itu petugas sedang melakukan sosialisasi dan menempelkan stiker larangan parkir.
Merasa nama baiknya dicemarkan oleh perekam video, anggota Dishub tersebut juga sudah membuat laporan ke Polrestabes Medan.
Sehingga personil memberikan surat himbauan dan meletakkan selebaran di kaca mobil.
Nah, tapi entah bagaimana oleh yang bersangkutan.
Saya juga nggak pasti itu apakah penjual martabak.
Atau orang lain saya nggak pasti, saya tidak kenal.
Tapi ada yang memvideokan seolah-olah itu karena anggota kita meminta martabak.
Karena tidak diberi, baru melakukan penertiban. Jadi
Merasa namanya tercemarkan.
Pada tadi malam sudah membuat pengaduan secara resmi ke Polrestabes Medan.